Kesal lantaran sang istri terjatuh dari sepeda motor hingga terluka.
Seorang pria mengamuk sambil menghancurkan trotoar.
Di depan sebuah minimarket di Jalan Dr. Sutomo, Kota Ambon.
Kejadian yang terekam pada Senin siang ini bermula ketika sepeda motor yang dikendarai mereka.
Tergelincir saat melintasi trotoar yang licin akibat diguyur hujan.
Setelah mengantar istrinya pulang,
Sang suami kembali ke lokasi sambil membawa martil lalu menghancurkan trotoar.
Pedagang yang berada di dekat lokasi pun menyatakan.
Trotoar yang licin akibat guyuran hujan kerap membuat sejumlah warga terpleset.
Video dua perempuan yang asik berjoget TikTok di Monumen Lingga di alun-alun Kabupaten Sumedang ini.
Jadi viral di media sosial.
Usai diunggah di akun Instagram,
@aslisumedang.
Ulah keduanya menuai beragam komentar dari warganet.
Selasa siang, Kepala Bidang Ketertiban Umum Satpol PP Pemkab Sumedang menyatakan,
Tindakan kedua pelaku tidak dibenarkan karena area monumen terlarang untuk dimasuki pengunjung.
Ia pun mengaku pihaknya tidak bisa menindak kedua pelaku.
Minimnya jumlah personel Satpol PP disebut jadi kendala untuk menertibkan pelanggaran.
Warga Kampung Cidokong, Gunung Sindur, Bogor, Jawa Barat.
Dihebohkan dengan sebuah pohon pisang jenis kepok yang berdiri kokoh di tengah permukiman padat penduduk.
Pohon pisang kepok yang memiliki satu jantung itu pun bisa menghasilkan pisang emas di dalam satu tandan yang sama.
Keberadaan pisang aneh itu membuat Kepala Desa Cidokom langsung mendatanginya.
Dan diabadikan warga sekitar.
Hingga diunggah melalui dunia maya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.